Kalau bos di terminal bukan Kang Gobang, kamu gimana?
Ah, saya mah bebas, yang penting saya masih di sini.
Tasik, tasik, tasik.
Tasik, tasik. What? Si.
Kemot gak kira-kira dia mau jadi bos di sini.
Garut, Garut, Garut, Garut.
Solo, Solo, Solo.
Solo, Solo, Solo.
Solo, Solo, Solo.
Solo, Solo, Solo.
salah salah salah
Solo, Solo.
Solo, Solo, Solo.
Saya bukan ngajak.
Mang Uu di sini aja.
jangan dikasih pedas
tidak itu tidak baik
tidak itu tidak baik
tidak itu tidak baik
Pedes.
Pit.
Saya lapar.
tidak itu tidak baik
Kamu udah duluan? Kamu mau ngopi juga? Iya, mumpung si bos belum datang. Si bos mah santai.
Kapan kita pindah rumah? Akang nggak ada rencana pindah rumah. Akang kan sekarang udah banyak.
Uang, semua uang dari terminal kan dikasih ke Akang, nggak disetor ke Kang Mus. Uang di terminal.
Buat dibagi-bagi, bukan buat Akang semua. Ya tapi sisanya nggak di store ke Kang Mus kan? Akang simpen.
Akang tabung. Buat beli rumah. Kita mah seharian panas-panasan. Si bos mah enak. Datang siang.
Terus minta uang. Namanya juga bos. Si bos mah makin kaya. Kita mah gini-gini aja.
Uang yang udah Akang kumpulin nanti mau dipakai buat modal. Akang mau coba usaha lele lagi. Enggak.
Nanti Akang rugi lagi. Kamu gak kepengen jadi bos? Ah, saya mah sakieu ge udah uyuhan, udah lumayan.
Gak pengen jadi bos segala. Yang penting setiap hari ada pemasukan. Kalau saya jadi bos.
Pemasukan buat kamu, pembagian buat kamu, saya jamin lebih banyak. Kamu jadi bos.
Kupat tahu kayaknya enak. Kamu kan tadi sudah makan mie ayam. Kupat tahu belum?
Kalau bos di terminal bukan Kang Gobang, kamu gimana? Ah, saya mah bebas, yang penting saya masih di sini.
Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom. Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom. Tasik, Tasik, Tasik. Tasik, Tasik, Tasik. What?
Si Kemot gak kira-kira dia mau jadi bos di sini.
Tapi punya kumis juga kan?
Gorengannya 10 dibungkus.
Masih belum kenyang.
Gorengannya buat cemilan.
Teteh katanya janda ya?
Kamu gak usah ngasih uang cash ke saya.
Kamu setor ke rekening saya setiap hari jam 2.
Kecuali Sabtu sama Minggu.
Uangnya kamu store sama uang yang hari Senin.
Ini nomor rekening saya.
Garut, Garut, Garut.
Si Kemod katanya pengen jadi bos di sini.
Si Kemot nggak usah didengar.
Dia pernah jatuh dari motor.
Kepalanya kebentur aspal.
Saya nggak berani bergerak.
Kamu kenapa belum nikah?
Belum ada yang cocok.
Belum ada yang cocok atau belum ada yang mau?
Sama kamu aja ada yang mau, masa sama saya enggak?
Sepi terus nih.
Pusing nih kalau sepi terus.
Saya lebih pusing.
Kamu mah mending masih single.
Di belakang saya ada supporter.
Ada anak sama mertua.
Kamu maunya yang gimana?
Yang pertama dan paling penting adalah.
Dia itu perempuan.
Ya iya tuh, itu mah nggak usah diomongin.
Yang kedua, harus cantik.
Emang kamunya ganteng?
Emangnya enggak gitu?
Saya mah belum berani kalau harus rumah tangga sekarang.
Buat hidup sendiri gini aja udah susah.
Tapi kamu gak usah takut.
Setiap orang rezekinya beda.
Gak semua seperti saya.
Memang gak semua.
Saya mau fokus dulu usaha.
Kalau sudah mapan, baru saya mau mikirin soal perempuan.
Kalau belum mapan, terus ada perempuan cantik mau sama kamu, gimana?
Sikat aja lah kalau cakep mah.
Di kantor kita kan banyak karyawan cantik.
Gak ada yang kamu taksir?
Kamu udah jalan?
Aku juga sebentar lagi jalan.
Kinanti nggak kerja?
Kinanti ngundurin.

Kinanti kan baru kerja beberapa bulan.
Kenapa nggak betah?
Ada peluang di tempat lain yang lebih bagus, Mang.
Mamang boleh tahu?
Pertanyaan yang ada di kepala Kinanti tentang Papi.
Pertanyaan tentang siapa papi di luar rumah.
Pertanyaan tentang papi selain sebagai ayah Kinanti.
Apa Papi memang benar?
Seperti yang Kinanti dengar dari orang lain.